Wali Kota Medan Muhammad Bobby Afif Nasution menyatakan hingga Rabu sore dirinya masih kader PD Perjuangan.
Bobi mengaku belum pindah ke partai lain.
Tapi Bobi memastikan ia mendukung abang iparnya, yaitu Gibran Rakabuming Raka, yang telah mendaftar sebagai bakal calon wakil presiden ke KPU.
Usungan Partai Koalisi Indonesia Maju atau Koalisi Indonesia Maju yang berpasangan dengan Baca Pres Prabowo Subianto.
Setelah Prabowo Gibran yang diusung Koalisi Indonesia Maju mendaftar ke KPU, Wali Kota Medan Gibran Rakabuming Wali Kota Medan Bobby Afif Nasution maksud kami menyatakan ia masih setia sebagai kader PDI Perjuangan.
Bobby masih menerima tugas sebagai juru kampanye nasional Ganjar Mahfud yang diberikan oleh partainya, yaitu PDIP.
Pengalaman ini bukan diambil dari berapa lama, bukan diambil dari berapa panjang, tapi berapa cepat seseorang itu mengambil suatu momen, suatu kejadian untuk menjadikan pengalamannya.
Belum tentu pengalaman pribadi atau kejadian pribadi menjadi pengalaman dia.
Bisa saja kejadian terjadi pada orang, kejadian yang ada pada pendahulu ini.